Kita berlanjut ke informasi berikutnya.
Pola debat pemilu 2019 terdiri dari dua model, terbuka dan tertutup.
Pada debat kali ini, setiap pasangan diberi waktu untuk menyiapkan jawaban.
Karena pertanyaan telah diberikan terlebih dahulu.
Ketua KPU Arief Budiman menjelaskan pola debat tersebut.
Berdasarkan kesepakatan tim sukses kedua pasangan.
Arief menjelaskan debat terbuka artinya setiap pasangan calon diberi waktu.
Menjawab pertanyaan yang telah diberikan oleh panelis.
Sementara saat debat tertutup, setiap pasangan akan saling memberikan pertanyaan.
Yang tidak diketahui oleh masing-masing pihak.
Salah satu panelis, Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Agus Raharjo mengatakan,
Hingga kini, para panelis masih merumuskan tipe pertanyaan dan jumlah pertanyaan.
Materi khusus yang akan ditanyakan seputar isu HAM, hukum, korupsi, dan terorisme.
Debat itu nanti akan ada dua model lontaran pertanyaannya.
Ada yang terbuka.
Terbuka maksudnya pertanyaan itu sudah diserahkan duluan, gitu kan.
Tapi kan mereka tidak tahu apa yang akan ditanyakan.
Karena itu kan sebetulnya seperti bank soal gitu loh.
Ada 20 pertanyaan.
Padahal sebetulnya nanti yang akan ditanyakan kan cuma masing-masing mungkin hanya tiga.
Karena ada tiga segmen yang pertanyaan oleh moderator gitu kan.
Berarti nanti ada 3 untuk paslon 01, ada 3 untuk paslon 02.
Tapi tiga itu yang mana kan mereka juga tidak.
Ketua KPU ya, bahwa nanti itu soal yang kita buat itu menjadi soal terbuka.
Setelah jadi diberikan kepada seluruh pasangan calon.
Mereka mempelajari, kemudian nanti pelaksanaannya pada waktu debat itu akan diundi.
Mereka jadi sudah tahu pertanyaannya diundi oleh pembawa acaranya.
Kemudian setelah itu KPU meninggalkan kita.
4 dari pilihan KPU, 1 dari pilihan paslon 1, 1 dari pilihan paslon 2.
Kemudian membicarakan soalnya yang nanti akan jadi itu apa.
Jadi belum sama sekali belum jadi soal.
ini kalau ingin butler seorang pilihan paslon dua
ini sudah hal dua